Yang ada 1 M lebih, ada yang 1 M, ada 2 M.
Itu kan akhirnya membuat Inggris dan juga Italia tidak boleh ikut pertandingan-pertandingan internasional selama 5 tahun.
Yang menjadi kebiasaan di sana.
Ketika mereka memberikan suara pada referendum suara masyarakat adat.
Kita akan lihat jenis surat suara yang akan Anda terima nanti di TPS.
Sebagai peraturan yang sudah kita kontrak bersama-sama.
Kayak aku dapet tim baik-baik banget anak-anaknya.
Tapi satu sisi saya kembali pada tadi ya, isu tentang nilai.
Setiap harinya, setiap bulannya, setiap tahun selalu ada.
Menengahi mereka mereka yang sedang berkonflik satu sama lain.
Serta-merta bisa dilakukan Pemkot Semarang sendirian.
Sayangnya, pemandangan penyembelihan kambing di Kampung Bustaman ini tak seramai di era tahun 80-an.
Waktu Perang Dingin, kalau Amerika berperang di suatu tempat di Vietnam misalnya, Uni Soviet tidak akan masuk ke situ.
Karena kita juga punya tradisi yang baik.
Pak Jerry sempat mengatakan di Kepulauan Anambas ini 255 pulau ya.
Atau sekitar 12 tahun setelah penelitian awal dilakukan pada 2000.
Sebelum terjadinya perang ya Pak ya? Ya.
Dan juga bisa berinteraksi dengan pembeli yang
Kalau itu aku masih kurang tahu sih langkah-langkah CPR-nya.
Dan melihat, mempelajari lebih dalam.
Kenapa memilih jualan gilo-gilo, Pak? Yang menarik apa?
Mengaplikasikan ilmu yang ia dapat.
Maksimal 3 kali dalam seminggu.
Jadi kita saling mengingatkan, saling mensupport agar target yang tadi itu tercapai.
Beberapa penjahit, terus ternyata memang oke-oke.
Kalau kamu sendiri di sana gimana?
Baik yang ageman ataupun cinderamata, semuanya dihasilkan dari proses yang sama, yaitu ditempa, bukan dicetak.
Yang berada di antara dua pusat belanja besar di Jakarta.
Dan hampir semua itu baru dosis pertama.
Dan dalam doktrin militer boleh untuk mempertahankan dirinya dia menyerang balik.
Nah, gue pengen bilang jangan disebutin dulu biar penasaran.
Next barang mewah. Setelah kemarin saya pamer, saya hari ini juga harus gitu ya.
Kini, usaha barbershopnya memiliki empat cabang dengan lebih dari 50 barberman.
Kalau kuning itu untuk kemakmuran, untuk kerejekian.
Masjid ini kini telah menjadi destinasi wisata religi yang ramai dikunjungi peziarah dari penjuru daerah.
Pelatih minta translator nih, teman translatein.
Bongkar situ kan pasti biaya.
Angka penambahan kasus mencapai 122 per 100 ribu penduduk dengan rawat inap 9,65 per 100 ribu penduduk dan kematian 0,4 dari 100 ribu penduduk.
Ini ada bukit-bukit juga. Kita pengen
Dan tentu itu harus dikasih contoh juga, dibuktikan.
Misalkan dulu sebagai chair of ASEAN, ada konflik Kamboja sama Thailand.
Sebenarnya apa sih dunia sudah seperti ini.
That in Indonesia, what is astonishing is the
Perluasan basis pajak telah menjadi program dan dilakukan Kementerian Keuangan.
Tradisi ini dilakukan untuk menjamu tamu dan sudah ada sejak abad ke-16.
Alasan yang pertama adalah aku pengen berkontribusi supaya anak-anak tuh tetap dapat pelajaran yang baik.
Nggak apa, biasa biar sampai rumah.
Kita akan mengecek kendaraan ini.
Tergantung dari kebesaran itu rumah.
Karena Telaga adalah lagi desa, salah satu desa.
Terkesan sangat lembek sekali dalam memberikan sanksi.
Dan yang tadinya tuh tim U19 kita dikira bakal kalah jauh sama nih tim.
Yang bisa dilakukan di laut, tapi underwater scene-nya luar biasa. Underwater scene-nya luar biasa. Ini.
Patok pala adalah permainan yang memerlukan konsentrasi.
Saya pengusaha bergabung dalam organisasi itu.
Konsep terakota dengan beragam desain telah menyusuri sejumlah negara.
Seperti di Pasar Pesingkoneng, Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Setelah memeriksakan diri ke klinik Bajenta.
Karena tadi sampah tidak mengenal batasan.
Serta kuantitas jumlah tenaga kesehatan.
Yang mencemaskan dan mengkhawatirkan.
bertambah karena tidak diobati begitu nah self esteemnya rendah ini bisa mengarah pada
Banyak banget aku ngeliat di Indonesia jauh lebih talented aku daripada aku di timnas.
Paling bersejarah nih Pak, ini kalau saya lihat ini semua petinggi-petinggi.
Turis domestik pun berdatangan.
Kalau di Timur Tengah kita aktif di Organisasi Kerjasama Islam, OKI.
Jadi pada awalnya di 26 Desember.
Langkah yang juga pertanda bahwa JAF dapat diterima dan harapannya.
Di laut, kolam, di laut.
Oke, jadi hari ini kita bikin salad ya, Chef ya.
Suasana bulan Ramadan menjadi orang yang minoritas ya di sana ya.
Jadi dari tahun 2018 sudah ada.
Berarti yang nggak kelihatan di sosmed banyak sebenarnya.
Harga ini bisa lebih tinggi jika desain yang diinginkan pelanggan lebih rumit.
Menjadi indikator iklim, perubahan iklim kita ketahui juga.
Karena kapal ini tidak bisa jalan di malam hari karena resikonya banyak.